Apa yang biasa Anda lakukan saat berlibur untuk menghilangkan penat di Jakarta?
Berkunjung ke mal atau kafe dan restoran mungkin sudah biasa.
Nah, sebagai referensi, Anda dapat berkunjung ke hutan kota yang terletak di beberapa titik di Jakarta.
Menikmati kesejukan hutan tidak perlu jauh-jauh keluar kota.
Di Jakarta ada 50 hutan kota dengan total luas 320 hektar yang tersebar di berbagai wilayah yang dikelola oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Ivan Nurcahyo, Kepala Pusat Data dan Informasi Dinas Pertamanan dan Hutan Kota DKI Jakarta mengatakan,
Keberadaan hutan kota ini adalah sebagai penyeimbang ekologi kota dengan ditandai adanya pohon-pohon besar di dalamnya.
Ya, tentu pasti ini untuk penyeimbang ekologi kota.
Kita perlu bukaan-bukaan hijau di setiap sudut kota Jakarta.
Memang hutan ini kan karakternya ada perbedaan dengan taman kota lain yang mungkin lebih aktif.
Hutan ini lebih kita dominasi kepada pohon-pohon besar seperti itu.
Di Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta Pusat, terdapat hutan kota dengan luas 1,3 hektar yang baru berdiri pada tahun 2009.
Dan dikelola oleh Pusat Pengelolaan Kompleks Gelora Bung Karno.
pusat pengelolaan kompleks gelora bung karno
Saat memasuki hutan kota GBK ini, Anda akan dimanjakan dengan hamparan rumput yang luas.
Yang bisa Anda gunakan untuk bersantai bersama teman maupun keluarga.
Jika Anda ingin berkunjung ke sini, Anda dapat berkunjung pada dua sesi waktu.
Sesi pertama pada jam 06.00 hingga 10.00 waktu Indonesia Barat.
Dan sesi kedua pada jam 15.00 hingga 18.00 waktu Indonesia Barat.
Ya sebenarnya buat mengeksplorasi kebutuhan tubuhnya mereka gitu untuk beraktivitas gitu.
Selain sebagai resapan air, keberadaan hutan kota dapat difungsikan sebagai aktivitas interaksi masyarakat yang berada di dalamnya.
Tanpa dipungut biaya, kita sudah dapat menikmati fasilitas yang ada di berbagai hutan kota di Jakarta.